Ya, memang terkait rencana pembelajaran tatap muka ini ya, Amelia, masih pro dan juga kontra.
Mendikbud Ristek ini beberapa waktu lalu minta untuk sekolah untuk dibuka.
Iya, tapi di sisi lain, Sarah, masih ada kontra terkait keputusan ini karena angka positif COVID-19 masih tinggi.
Dan sekarang nih untuk mengetahui informasi terkini,
Telah terhubung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Irine Wardani di SMK 57 Jakarta Selatan.
Selamat pagi, Irina.
Irin, ini kan pemerintah menggelar uji ini agar sekolah dan juga para siswa siap untuk kembali sekolah tatap muka.
Tapi menurut pantauan Anda di lapangan berdasarkan keterangan siswa, orang tua dan guru,
Ini apakah mereka juga sudah siap jika proses belajar mengajar ini kembali ke sekolah?
Ya, selamat pagi Amel dan Sarah.
Memang hari ini memang dijadwalkan bahwa akan diadakannya sekolah tatap muka gelombang kedua.
Atau pilot project gelombang kedua.
Tapi dari beberapa sekolah yang kami kunjungin, ada SMK 47 dan SMK 57 yang saat ini saya berada.
Belum sama sekali dibuka sekolah atau dimulainya program sekolah tatap muka itu.
Karena kalau untuk SMK 47 sendiri, dari pantauan kami, sebenarnya saya sudah pernah mengunjungi sekolah tersebut di bulan lalu.
Dan mengatakan ketika itu mereka masih mengadakan pelatihan.
Masih mengikuti pelatihan yang diadakan oleh Dinas Pendidikan setempat.
Nah, pelatihan itu berjalan selama satu minggu yang diikuti oleh orang tua murid, perwakilan murid, kepala sekolah, dan juga
Yang akan memulai sekolah tatap muka.
Di SMK 47 tadi kami berkunjung mengatakan bahwa SK mereka belum diterima.
Mereka pun tidak diberitahu kendala apa yang sehingga SK mereka belum diterima untuk dibukanya sekolah tatap muka itu sendiri.
Karena mereka sebenarnya sudah siap.
Memang dari segi fisik sendiri, kesiapan fisik sendiri ketika kami berkunjung ke sana.
Sudah cukup siap, Amel dan Sarah.
Karena sudah tersedia tempat cuci tangan, terus panduan-panduan jalur masuk, jalur keluar bagi para siswa ataupun para tamu.
Himbauan menggunakan masker yang merupakan syarat-syarat kecil, salah satu syarat kecil untuk membuka sekolah tatap muka.
Selain itu juga ruang-ruang kelas yang sudah diatur sedemikian rupa dan juga jumlah murid yang akan dibatasi.
Dari sisi prasarana sarana sebenarnya SMK 47 menyatakan sudah siap, namun SK-nya belum keluar.
Sehingga mereka menyatakan kemungkinan jika SK sekolah tatap muka itu diberikan hari ini.
Maka mereka akan membutuhkan waktu besok libur untuk melakukan penyemprotan atau persiapan untuk dibukanya proses.
Pembelajaran tatap muka di tanggal 9.
Sedangkan untuk SMK 57 tempat saya berada sekarang ini,
Tidak bisa menerima untuk sementara tidak diizinkan untuk membuka atau menyelenggarakan sekolah tatap muka.
Karena ada masalah administrasi yang tadi saya tidak dijelaskan secara rinci masalah administrasinya apa.
Tapi kemudian karena masalah administrasi tersebut, sekolah ini harus mengikuti pelatihan ulang.
Pelatihan ulang pada tanggal 16 selama satu minggu ke depan.
Jadi kemungkinan memang tidak semua sekolah yang kemarin mengikuti.
Bulan lalu mengikuti pelatihan, di mana mereka pelatihannya secara online.
Itu diizinkan untuk melakukan atau menyelenggarakan sekolah tatap muka.
Amel dan Sarah, saat ini menurut kalender akademik adalah waktunya untuk penerimaan siswa baru.
Nah, di sekolah ini dan juga di sekolah 47 tadi ketika saya berkunjung dan membandingkan dengan sekolah SMK 57 ini.
Memang sedang diselenggarakan proses penerimaan siswa baru.
Beginilah suasana di sekolah SMK.
57 sendiri penerimaan siswa barunya dilakukan secara offline atau secara fisik datang langsung, calon siswa dan juga orang tuanya datang langsung membawa berkas-berkas mereka.
Kemudian menyerahkan berkas mereka secara manual, lalu nanti secara berkas mereka itu akan diinput oleh petugas penerima siswa atau panitia penerima siswa baru.
Memang mereka harus datang secara manual karena Indonesia atau dari kita sendiri, pemerintah kita sendiri belum menyiapkan proses.
Penerima.
Siswa baru secara elektronik atau secara online seperti itu.
Siswa didatang bawa langsung dokumennya, memfotokopi dokumennya, namun memang ada peraturan-peraturan seperti jaga jarak, harus wajib menggunakan masker.
Dan juga ada beberapa panduan di mana selama satu bulan ini, mulai dari tanggal 7 hingga nanti akhir bulan Juni, kemudian ada beberapa fase-fase proses pendaftaran, kemudian seleksi dan juga penerimaan.
Di mana mereka harus mengikuti.
Mengikuti fase-fase tersebut.
Kalau mereka memiliki prestasi, mereka akan mendaftar di tanggal segini.
Memang saya baru saja mendapatkan informasi jika tanggal 7 hingga tanggal 9 fokus sekolah-sekolah di Jakarta Selatan atau di wilayah Jakarta sendiri adalah berfokus pada proses penerimaan siswa baru.
Jadi kemungkinan besar memang sekolah-sekolah yang dijadwalkan untuk dibukanya sekolah tatap muka atau proses pembelajaran tatap muka secara langsung itu belum bisa dimulai tanggal 7 sekarang.
Kemungkinan besar akan dimulai pada tanggal 9 nanti atau hari Rabu mendatang.
Baik, Irin, terima kasih. Semoga para orang tua dan juga siswa diberikan kesabaran ya terhadap ketidakpastian ini.
Irin, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.